Udah jangan banyak ngomong. Ikut saya.
Lagi lo kan janji mau bayar utang minggu ini.
Tapi kan saya udah bayar semua utang-utang dia, Pak.
Dia pinjam lagi.
Jangan pura-pura deh. Lo juga nikmatikan uangnya.
Saya udah gak berhubungan lagi sama dia.
Laki bini sama aja kelakuannya. Tukang tipu.
Lo lihat kan, di sini tertulis.
Kalau ada apa-apa sama Edo, lo yang bertanggung jawab.
Cantik juga lo ya.
Lo temenin tamu-tamu gua buat bayar utang laki lo.
Saya mohon jangan, Pak. Saya nggak mau. Jangan, Pak.
Alah, apa susahnya sih?
Cuma nemenin doang. Jangan sok suci lah.
Lo lagi bunting?
Ya udah, lu gue kasih kerjaan lain.
Tapi gaji lo gue potong buat bayar utang laki lo. Lo.
Sekarang ikut gua sampai utang laki lu lunas.
Silakan, silakan, silakan. Keliling.
Servis, Mbak. Bersihin sofa, dapur, semua bisa.
Kok langsung tutup gitu sih? Nggak browsing apa.
Temen doang. Iya, tapi kan.
Ditutup gitu sih. Aku
Topik perempuan kamu juga nggak.
Sebelah kanan, Pak. Silakan, Pak.
Kasih ya. Razia! Razia! Razia, Razia! Eh, Razia, ayo, ayo, ayo, ayo, ayo. Selamat malam. Ya, selamat malam. Bapak manajer.
Saya pikir kalian detektif.
Apa kalian sanggup membersihkan toilet kami?
Masalahnya baunya itu loh.
Ya, maklum saja banyak yang muntah-muntah di toilet itu.
Pak, ini memang udah jadi bagian tugas kami, Pak.
Jadi kami akan laksanakan dengan sangat baik sekali.
Percayakan saja pada kami, Pak.
Kami akan bersihkan.
Kalau seandainya kerjaan kami nggak bersih,
Bapak nggak usah bayar, Pak.
Saya sangat yakin sekali kok.
Kalian berdua pasti kerjanya bagus.
Tapi jangan hari ini ya.
Kalau bisa, ya besok gimana?
Artinya kami diterima nih, Pak.
Terima kasih banyak, Pak ya.
Mari, Pak.
Kamu gimana sih nggak hati-hati gitu?
Sana lagi di depan ada apotek, beli obat merah.
Kami sangat puas sekali atas kerja kalian yang begitu baik.
Nanti kalau kami memerlukan jasa cleaning service lagi,
Pasti kalian berdua akan saya panggil.
Dan kami juga ingin memberikan voucher makan dan berkaraoke di tempat ini.
Makasih, Pak. Makasih, Pak.
Pak, saya mesti keluar sebentar, Pak ya.
Edo ke mana, Ri? Kenapa
terima kasih pak
Kerja keras sih?
Orang yang udah nikah.
Mereka udah hidup.
Rumah tangga udah nggak.
Peduli lagi siapa yang
Harus kerja. Istrinya ataupun
Suaminya sama aja. Udah.
Lagi pula ini bukan.
Urusan kamu, Komar.
Kamu gak usah ikut campur.
Eh, Ri. Kenapa tangan kamu? Hmm? Apaan sih ini?
Itu cuma luka biasa kok. Udahlah, aku.
Tuh bisa urus diri aku.
Sendiri.
Kalau lagi hamil,
Diet karena takut.
Gemuk. Perempuan hamil gemuk.
Kan wajar. Maksud
Dengan kehamilan.
Simulan seperti ini.
Badan ibu masih kurang. Ibu.
Minum vitamin? Enggak, Dok. Kalau begitu.
terima kasih pak
Vitamin ya. Dan juga Ibu.
Harus makan.
Bergizi demi.
Ibu. Dan juga jangan
Terlalu lama berdiri dan jangan.
Kelelahan.
terima kasih pak
Maaf ya sayang. Ibu makan.
Lagi. Tapi pakai
Telur kok.
Dan mau.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Aku punya sesuatu buat kamu.
Ini aku sendiri loh yang desain.